Sepi tanpa pengunjung terlihat di salah satu rumah makan tradisional.
Di kawasan Tebet, Jakarta Selatan, Minggu siang.
Kondisi ini terjadi lantaran pemerintah secara resmi melarang pengusaha kuliner.
Untuk menyediakan fasilitas makan di tempat bagi pelanggannya.
Seorang manajer rumah makan mengungkapkan selama diberlakukannya penerapan PSBB,
Pendapatan tempat usahanya menurun hampir 75%.
Kondisi ini terjadi lantaran order online dan takeaway.
Tak mampu memenuhi biaya operasional mereka.
Untuk mengandalkan bungkusan pun kami tidak bisa, ini Pak ya, terlalu sedikit.
Karena kami kan rumah makan tradisional.
Jadi emang untuk order bungkusan itu sangat sangat jauh dari apa yang diharapkan.
Penerapan PSBB juga berdampak pada usaha warteg.
Orang sahur selama ini puasa.
Biasa kan kalau sahur dapat ya minimal.
Ya. Ini cuma 100.
Anggota Asosiasi Pengusaha Waralaba Indonesia Puspo Wardoyo mengaku.
Harus merumahkan sebanyak 4.500 karyawannya.
Menurutnya para pengusaha kuliner hanya mampu mempertahankan tempat usahanya.
Selama satu bulan ke depan dan terancam menutup tempat usaha mereka.
Akibat tak terpenuhinya target pemasukan selama penerapan PSBB.
Memang makan tradisional.
Itulah kelemahannya belum ada.
Dan saya kira ini perlu di.
Juga perlu.
Evaluasi untuk PSBB khususnya rumah makan.
Kalau rumah makannya jatuh, hancur.
Semua akan hancur semua.
Ya, itu mungkin perlu di.
Evaluasi dengan tegas.
Para pengusaha kuliner ini pun berharap.
Agar pemerintah dapat merevisi pelarangan makan di tempat.
Agar dapat meminimalisir pengusaha kuliner di ibu kota yang gulung tikar.
Rizky Iktiar Yahya, Jakarta.